TNI akan melakukan parade alutsista di perayaan ulang tahun ke-72 TNI, Kamis 5 Oktober 2017.
Dalam gladi kotor hari kedua, TNI mengajak ratusan warga untuk mencoba naik di atas alutsista yang akan diparadekan tersebut.
Seluruh kesatuan TNI kembali melaksanakan parade alutsista dalam gladi kotor hari kedua perayaan HUT TNI ke-72.
Ada 196 alutsista yang akan tampil, 106 di antaranya dari Angkatan Darat, seperti tank Leopard, Panzer Anoa, dan sebagainya.
Yang terbaru adalah tank M109 atau 155 GS yang memiliki jalur lintas tembakan datar maupun melambung sejauh 20 km.
Selanjutnya Angkatan Udara menempatkan 26 alutsistanya.
Seperti pesawat Aero Jupiter, Sukhoi, dan F-16.
Rencananya, Sukhoi dan F-16 akan melakukan simulasi dogfight di udara.
Angkatan Laut akan memamerkan 64 alutsistanya.
Beberapa KRI yang sudah malang melintang di perairan Indonesia merapat di dermaga.
Seperti KRI Halim Perdana Kusuma, KRI Dewa Ruci, KRI Oswald Siahaan, KRI Banda Aceh,
Serta KRI RE Marta Dinata dan Sultan Hasanuddin.
Dalam gladi kotor kali ini, TNI mengundang 200 warga sipil untuk menaiki alutsista dengan cuma-cuma.
Warga antusias karena mereka baru pertama kali melihat alat-alat tempur TNI dari dekat.
Tenang aja sih hatinya, sebenarnya takut ya anaknya.
Takut iya, pertama kali seneng.
Luar biasa lah, biasa cuma bisa menikmati dari layar televisi, sekarang kita bisa naik langsung gitu ya.
Rencananya rangkaian perayaan ulang tahun TNI ke-72 ini akan dilaksanakan tanggal 5 Oktober.
Mulai pukul 7.30 pagi.
Puncak peringatan Hari Ulang Tahun ke-72 TNI akan dilaksanakan di Dermaga Pantai Indah Kiat Cilegon, Banten 5 Oktober nanti.
Dan hari ini TNI menggelar gladi bersihnya.
Puncak perayaan HUT TNI adalah Kamis 5 Oktober.
Yaitu Letnan Kolonel Penerbang Rinanda Hasan, JN 295. Dari lokasi gladi bersih perayaan HUT TNI ke-72 sudah ada produser lapangan Fani Imaniar.
Selamat siang, Fani, ini tinggal menghitung hari, bagaimana kesiapannya di sana?
Ya, selamat siang, Daniar.
Betul sekali bahwa hari ini dilaksanakan gladi bersih untuk perayaan hari ulang tahun TNI ke-70.
Yang akan dilaksanakan di Dermaga Indah Kiat Cilegon, Banten pada tanggal 5 Oktober mendatang.
Dan berdasarkan pantauan kami sejak pagi hari ini,
Kalau bisa dikatakan memang untuk persiapan sendiri sudah mencapai angka sekitar 98%.
Ada beberapa memang yang masih membutuhkan untuk sedikit finishing touch.
Terutama untuk performa dari para anggota kesatuan TNI.
Yang berasal tidak hanya dari Angkatan Darat.
Tetapi juga Angkatan Laut dan juga Angkatan Udara.
Yang nantinya akan memberikan semua kebanggaan atau juga performa-performa kebanggaan.
Serta spesialisasi dari masing-masing kesatuan di hari perayaan ulang tahun TNI ke-72 ini.
Dan memang untuk acaranya sendiri rencananya akan dilaksanakan pada tanggal 5 Oktober.
Sekitar pukul 8 pagi waktu Indonesia Barat di Dermaga Indah Kiat.
Dan performa nantinya dari seluruh anggota atau kesatuan.
TNI Angkatan Darat, Laut dan juga Udara tersebut.
Antara lain ada pagelaran sendratari yang menceritakan tentang bagaimana perjuangan dari Panglima Besar Sudirman.
Untuk melawan atau menumpas penjajahan Belanda sampai menasbihkan jejak dari TNI.
Di tidak hanya nama besar TNI sendiri tetapi juga di mata warga atau masyarakat Indonesia.
Dan menariknya, yang memerankan dari Jenderal Sudirman ini adalah cucu kandung dari Jenderal Sudirman sendiri.
Atau Panglima Besar Jenderal Sudirman sendiri.
Yakni Ganang Priyambodo Sudirman.
Dan kami masih akan melihat bagaimana persiapan dari sendratari tersebut.
Dan tidak hanya sendera tari juga, tetapi ada beberapa performa yang cukup bisa dikatakan fantastis.
Kalau misalnya kita bisa melihat persiapannya seperti performa dari free fall.
Para penerjun yang tergabung atas kesatuan dari Kopassus, Kostrad, Marinir, dan juga Paskas.
Kemudian ada terjun satwa yang merupakan pertama kalinya ditampilkan di hadapan publik.
Di mana para penerjun yang berasal dari Kopassus ini nantinya akan melaksanakan terjun payung dari atas dari pesawat.
Dari ketinggian lebih dari 8.000 kaki bersama dengan anjing berjenis Belgian Malinois sebanyak
Dan mereka nantinya akan melaksanakan simulasi tempur.
Di mana anjing-anjing tersebut nantinya akan menampilkan spesialisasi mereka untuk menghadapi ancaman seperti terorisme.
Dan juga kombatan di medan pertempuran.
Kemudian yang juga tidak kalah menariknya Daniar, akan ada sebuah defile dari parade atau parade.
Dari alutsista alutsista milik TNI, tidak hanya dari Angkatan Darat, Angkatan Laut maupun juga Angkatan Udara.
Seperti tank 155 GS yang merupakan alutsista terbaru yang dimiliki oleh Angkatan Darat.
Yang merupakan salah satu alutsista tercanggih yang saat ini dimiliki oleh Indonesia.
Dan baru hadir di Indonesia pada bulan September 2017.
Kemudian juga ada parade atau performa manuver-manuver yang cukup bisa dikatakan ini sangat fantastis.
Dari Angkatan Udara seperti tadi pesawat Jupiter kita lihat Wongbi.
Kita melihat bagaimana manuver yang diadakan atau dilakukannya sampai ketinggian lebih dari puluhan ribu kaki.
Untuk terjun bebas langsung ke arah tanah Nusantara. Kemudian atau lautan, maksud kami lautan dekat Dermaga Indah Kiat Cilegon ini.
Kemudian juga ada dogfight dari pesawat Sukhoi dan juga F-16V yang ditampilkan langsung di hadapan masyarakat nantinya tanggal 5 Oktober.
Kemudian juga masyarakat yang berada di sekitar Cilegon ini juga diajak oleh TNI untuk turut serta naik ke dalam alutsista-alutsista.
Seperti tank Leopard dan juga Panzer Anoa bersama.
Tapi saya hari ini juga ingin mengajak Daniar untuk melihat bagaimana persiapan sebenarnya di balik layar CNN Indonesia.
Di mana seluruh tim lapangan yang ada sejak sebelum tanggal 1 Oktober tepatnya ini turut serta saling bahu-membahu satu sama lain.
Untuk menyediakan atau menghadirkan sebuah tayangan yang nantinya akan menghadirkan sebuah tontonan dari perayaan hari ulang tahun TNI ke-70.
Inilah bentuk barak dari CNN Indonesia, barak dari MCR.
Anda bisa lihat layar MCR ini untuk memantau bagaimana performa atau juga kamera-kamera yang memantau performa dari para anggota kesatuan TNI Angkatan Darat, Laut, dan juga Udara tersebut.
Baik dari parade alutsista, defile, kemudian gelar sendratari, penerjunan free fall dan juga terjun.
dan kalau misalnya ini sedikit tidak nyaman dilihat tapi karena memang ini berada di luar negara ini adalah perang perang yang berlaku di luar negara
Sedikit tidak nyaman dilihat, tapi karena memang ini.

Bisa dikatakan hampir 24 jam beroperasi untuk memberikan sebuah tayangan tentang parade hari ulang tahun TNI ke-72 ini.
Kalau untuk bisa lebih jelasnya mungkin kita akan menanyakan kepada komandan lapangannya langsung.
Bapak Dicky Charles Lau, selamat siang Pak Niki.
Pak Niki, boleh dijabarkan ini bagaimana sih sebenarnya persiapan yang dilakukan oleh tim CNN.

pak diki apa yang anda ingin mengatakan tentang tim tni ke tujuh puluh dua
Yang pertama timnya tim Transmedia kita, Mbak.
Karena kita tergabung berarti dari Trans TV, Trans 7, CNN Indonesia, kemudian ada Detikcom, kemudian di grup kita juga ada Transvision.
Kalau soal bagaimana persiapannya, sudah lama Mbak, sudah lama ada diskusi antara kita dengan Mabes TNI.
Dan kemudian Mabes TNI memutuskan Transmedia yang menjadi TV pool penyelenggara.
Akhirnya kemudian dari situ kita masuk ke tataran teknis.
Kalau disebut tataran teknis, ya persiapan kapan kita masuk, pasukan mana yang akan memberikan insight buat kita.
Karena yang masalah di sini adalah alutsista TNI begitu banyak.
Nah, itu detail dan kita tidak boleh salah.
Nah, karena itu kita harus diskusi lekat dengan unit-unit kerja yang ada di TNI dan itu kita dibantu penuh oleh Puspen.

Diki kalau misalnya tadi menjelaskan sedikit tantangannya terhadap banyaknya alutsista yang diberikan oleh TNI itu menjadi salah satu tantangan terberat bagi show dari Transmedia ini.
Tapi kalau misalnya bisa membandingkan dengan perayaan hari ulang tahun tahun lalu, kemudian tahun sebelumnya.
kira kira tantangan apalagi sih yang diberikan oleh transmedia dalam menyiarkan hari ulang tahun tni ke tujuh puluh dua kali ini

Kalau dilihat dari semangatnya adalah bentuk ucapan terima kasih TNI kepada rakyat.
Dengan kepercayaan rakyat yang memberikan begitu banyak alutsista, begitu banyak kepercayaan dalam masa-masa sekarang ini.
Karena itu jadi semangatnya adalah membeberkan kemampuan teknis, kemampuan perangkat, kemampuan organisasi TNI yang ada.
Tujuannya supaya rakyat semakin cinta pada TNI dan
Ini juga cinta pada rakyat.
Karena motonya bersama rakyat TNI kuat ya Mas Diki ya.
Terakhir nih Mas Niki nih, dari semua performa kesatuan TNI yang dari tadi pagi sampai dengan siang hari ini,
Kira-kira kalau menurut Mas Diki pribadi sendiri yang jadi favorit apa?
Kalau melihatnya Mbak, kita harus holistik ya.
Ada yang bilang kalau upacara itu boring, ada yang bilang defile, ada yang bilang alutsista, enggak.
Kita harus melihatnya holistik, Mbak.
Kita harus melihat bahwa ini adalah rangkaian kerja.
Di mana kemudian ada penghormatan lewat upacara, kemudian ada unjuk kemampuan TNI lewat defile.
Dan kemudian ada unjuk kemampuan TNI dalam berperang.
Sebagaimana tupoksinya TNI itu berperan dalam Latgab.
Karena itu kita harus melihatnya satu rangkaian penuh.
Mana yang favorit? Buat saya semuanya favorit, Mbak, karena semuanya punya tantangan masing-masing.
Terima kasih Mas Diki atas waktunya.
Ya, semoga untuk perayaannya sendiri di tanggal 5 Oktober lancar ya Mas Diki ya.
Jaga kesehatan selalu Mas Niki dan teman-teman semuanya.
Ya, demikian Daniar, sedikit sekelumit bagaimana behind the scenes ataupun juga teaser dari perayaan hari ulang tahun TNI 72 di Cilegon, Banten ini.
Dan kita nantikan agar memang TNI ke depannya akan terus memegang pepatah atau moto mereka yakni bersama rakyat TNI kuat.
Kita kembalikan dulu ke Daniar di studio.
Oke, Fani, nampaknya saya ingin langsung menyaksikan di sana, tapi nampaknya Transmedia nanti akan menyiarkan juga ya.
Tontonan yang sangat menarik untuk nanti tanggal 5 Oktober.
Terima kasih Fani Maniar, selamat kembali memantau.